Pelatnas e-sport untuk SEA Games 2022 di Vietnam rencananya akan berlangsung dalam dua tahap.
Dan mulai bergulir dari tanggal 1 Maret hingga 30 April mendatang di Megamendung, Jawa Barat.
Nama-nama atlet yang masuk pelatnas kali ini merupakan seleksi dari hasil PON Papua.
Kejurnas, jalur undangan, serta pilihan pelatih.
Meski memanggil 120 atlet untuk mengikuti pelatnas,
PB Esport Indonesia hanya akan mengirimkan 66 atlet terbaik ke SEA Games Vietnam.
Dalam memutuskan atlet yang akan berangkat ke Vietnam nanti,
PB Esports Indonesia tak hanya melihat faktor skill, tapi juga akan mempertimbangkan beberapa faktor lain.
Yang paling utama mental, karena kita tahu atlet e-sports Indonesia ini sudah berpengalaman di kancah internasional dan memang pressure-nya itu berbeda dengan mewakili tim e-sport dengan mewakili bangsa Indonesia. Jadi yang kita
Harus fokus adalah mental dan fisik. Karena kalau misalnya skill yang sudah mumpuni atau performa yang sudah mumpuni tapi fisik menurun.
Sangat mempengaruhi performa mereka di pertandingan.
Di SEA Games Vietnam 2022 mendatang, cabang olahraga e-sport akan memperebutkan 10 medali emas dari 8 games yang dipertandingkan.
Indonesia pun bertekad dapat menebus kegagalan cabor e-sport mempersembahkan medali emas di SEA Games 2019 lalu.
Dan menargetkan minimal.
Mendapatkan satu emas dari Games Mobile Legends. Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.